Terima kasih Anda masih bersama kami. Ini paket selanjutnya, jas merah.
Jangan sekali-sekali Melupakan. melupakan sejarah.
Yogyakarta sebagai ibu kota negara sejak 5 bulan setelah Indonesia merdeka.
Telah tercatat dalam sejarah mempertahankan Indonesia.
Namun dibalik itu belum banyak orang yang tahu tentang eksistensi Istana Kepresidenan sementara.
Dan juga proklamasi kedua Republik Indonesia. In association with.
Sejarah Indonesia mencatat.
Yogyakarta pernah menjadi ibu kota negara selama 3 tahun.
mulai seribu sembilan ratus empat puluh enam hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pasalnya, setelah kemerdekaan Indonesia 17 Agustus 1945,
Stabilitas keamanan di Jakarta tidak menentu.
Dan bahkan muncul teror pembunuhan kepada para tokoh bangsa.
Termasuk Bung Karno dan Bung Hatta.
Tawaran pindah ibu kota dari Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 pada 2 Januari 19.
Dijawab cepat Bung Karno dan Bung Hatta.
Dengan membawa sebagian besar kabinet ke Yogyakarta.
Esok harinya jam 6 sore dengan menaiki kereta api luar biasa.
Secara rahasia ke Yogyakarta.
Satu peristiwa yang luar biasa, kita bisa membayangkan betapa.
Dalam waktu yang singkat tergesa-gesanya.
Mereka memutuskan berangkat, ya berangkat kita sekarang.
Rombongan tiba di Stasiun Tugu Yogyakarta 4
Januari jam 6 pagi.
Dan diterima Sri Sultan Hamengkubuwono.
dan diterima sri sultan hamengkobwono ix
Sri Paduka Pakualam ke-8 dan Jenderal Sudirman.
Pihak Stasiun Tugu masih menyimpan kursi yang diduduki Bung Karno.
Ketika tiba di Yogyakarta saat itu.
Rombongan diarak ke Istana Kepresidenan Gedung Agung.
Namun mereka belum tinggal dan berkantor di situ.
Mereka dibawa ke tempat lain untuk sementara waktu.

Banyak orang belum tahu bahwa ketika Yogyakarta menjadi ibu kota negara,
Kadipaten Pakualaman pernah menjadi istana kepresidenan sementara.
Ini dilakukan karena Istana Presiden Gedung Agung belum siap digunakan.
Bung Karno dan Bung Hatta tinggal di sisi barat Kadipaten Pakualaman yang hingga kini
Pernah berubah penataan ruangnya. Kamarnya ada di, kalau ini kamar untuk penerimaan tamu, Ruang tamunya.
Tamunya, kamarnya Bung Karno ada di sebelah kiri ini pintunya, dan Bung Hatta ada di
Sebelah kanan ini pintunya. Rombongan kepresidenan ini berjumlah belasan orang yang
Terdiri dari presiden, wapres, dan staf kepresidenan. Ruangan ini, hall ini namanya
Parangkarso, beliau ya sering duduk-duduk, ngobrol-ngobrol ataupun rapat yang beliau.
Pimpin untuk pemerintahan. Kadipaten Pakualaman difungsikan sebagai istana.
Kepresidenan sementara selama 7 pekan.
Selama Yogyakarta menjadi ibu kota negara inilah, perjuangan penting mempertahankan Indonesia.
Dilakukan secara diplomasi dan fisik karena Belanda menolak mengakui kemerdekaan RI.
Agresi militer pertama tahun 1947 dijawab Indonesia dengan sejumlah perjanjian penting.
Seperti Linggarjati dan Renville. Saat agresi militer kedua tahun
Yogyakarta jatuh ke
Tangan Belanda. Akibatnya, para pimpinan negara diasingkan ke Sumatera dan perjuangan fisik mulai.
Dilakukan Panglima Besar Jenderal Sudirman dan pasukannya dengan bergerilya sejauh 1000 km selama
8 bulan. PBB memprotes agresi militer kedua dan memaksa Belanda duduk dalam perundingan.
Roem-Royen pada Mei 1949 di Jakarta. Hasilnya, militer Belanda harus angkat kaki dari
Yogyakarta dan Belanda harus mengembalikan tahanan politik Soekarno dan kawan-kawan ke
Yogyakarta. Namun, ketika Belanda angkat kaki dari Yogya akhir Juni, Bung Karno dan kawan-kawan
Belum kembali ke Yogyakarta sehingga ada kekosongan kekuasaan. Pada waktu itu melalui surat Soekarno itu.
Memberi kekuasaan penuh kepada Menteri Pertahanan dan Keamanan pada waktu itu adalah Sri Sultan.
Hamengkubuwono ke-9 untuk mengendalikan ibu kota selama beliau belum kembali ke Yogyakarta.
mengendalikan ibu kota selama beliau belum kembali ke yogyakarta untuk mengisi kekosongan ini jadi
Sebelum Soekarno itu apa namanya sampai ke Yogyakarta, kemudian Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9.
Memproklamasikan kembali. Jadi ada proklamasi kedua. Proklamasi kedua ini isinya adalah bahwa
Kekuasaan pemerintah Republik, baik sipil maupun militer di Daerah Istimewa Yogyakarta dipegang dan
Dijalankan oleh Menteri Negara Koordinator Keamanan, yaitu Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 hingga Bung Karno.
Dan Bung Hatta kembali ke Yogyakarta. Konferensi Meja Bundar pada Agustus 1949 menandai pengakuan
Belanda atas Indonesia sebagai Republik Indonesia Serikat. Soekarno akhirnya dinobatkan sebagai
Presiden Indonesia Serikat di Keraton Yogyakarta pada 17 Desember 1949. Presiden Soekarno kembali
Ke Jakarta pada 27 Desember 1949 yang menandai pula berakhirnya Yogyakarta sebagai ibu kota negara.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.